Tanpa memakai masker serta tak menjaga jarak, ratusan warga desa Cisayong, Kecamatan
Cisayong, Kabupaten Tasikmalaya menyambut pergantian tahun Hijriah dengan pawai obor.
Selain obor, ada pula warga yang membawa lampion kertas. Diiringi tabuhan beduk, warga berkeliling.
Desa. Lagi pawai obor. Ini dalam memperingati apa? Memperingati tahun barunya Islam 144 142 Hijriah. Seneng ya. 1140. Nah, terus ke mana aja ini? Nanti muter sampai.
Pawai obor untuk menyambut tahun baru 1442 Hijriah juga dilakukan warga desa Curug Bitung, Kecamatan
Nanggung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu.
Malam. Mereka berjalan sejauh 3 km menuju kantor desa. Hiburan juga digelar meski
Kabupaten Bogor masih dalam masa PSBB proporsional. Sebetulnya acara 1 Muharram ini sudah kami lakukan sejak
Tahun, Bang. Dan kebetulan pada tahun ini COVID-19 masih ada dan kita juga melaksanakan dan melakukan.
Sesuai dengan protokol kesehatan. Terlebih-lebih kami sampaikan kepada seluruh para peserta agar semua.
Meski ada imbauan untuk tetap menerapkan protokol kesehatan, sebagian besar warga yang mengikuti
Pawai tidak memakai masker dan tetap berkerumun alias tak menjaga jarak. Tim Liputan CNN Indonesia.